Боролись вверху. Мяч этот мимо Вратаря. Открывает счет, ну то, что Aduh, bos. Lagian sih bos, bos. Kalau jatuh tuh jangan ngajak aneh. Bos aja jatuh sendiri. Untung aja bos, bos ganteng.
Kagak hilang, bos, bos. Lengkap, lengkap, lengkap, lengkap. Bukan, untung aja badan aneh kagak nape-nape, kagak remuk.
Ente tidak kena nafe. Aneh yang kena nafe. Kan ente tindihin aneh. Mending ente duren jatuhan enak.
Maaf sih, Bos, lagian sih ngapain jatuhnya di posisi bos di bawah. Untung aneh kuat orangnya. Tidak kena nafe.
Walaupun jatuh dari ketinggian. Ya udah buruan berdiri. Ah, ente pikir jatuh bisa.
Nah, ada Ustazah Nurul. Kesempatan aneh buat cari perhatian sama Ustazah.
Napi, perasaan tadi kan napi.
Badan aneh tulangnya patah semua. Kaki aneh patah pasti tulangnya. Tangan aneh terpelintir.
Ya Allah. Ya Allah, kepala aneh.
Aduh, mana aneh.
Bos kenapa pegang-pegang sih, Bos?
Aneh dedek gemes, bos, anak buahnya bos.
Anak buah aneh.
Anak buah aneh.
Aneh nggak punya anak buah.
Ane tidak kenal ente.
Nah, supaya kenal.
Yang ini siapa?
Ini adalah bidadari dari syurga.
Kalau begini mah namanya Ustadz Zaki itu udah amnesia karena udah lupa-lupa begitu.
Udah deh yuk, daripada ngomong terus ini mendingan Ustaz Zaki dibawa ke UKS aja ya.
Apakah Anda amnesia?
Ini akan sebelah.
Waduh, waduh, waduh.
Betul kata si Haikal.
Nggak ada bocah ke mana-mana. Kosong semuanya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Betul kata si Haikal.
Setelah saya melakukan investigasi mendadak, ternyata di kamar itu nggak ada siapa-siapa.
Sungguh kejam, dia preman.
Salah. Bener kan, Pakde?
Haikal tuh nggak salah.
Pakde yang salah.
Berarti benar apa yang dikatakan Haikal, Pak De.
Mereka semua berarti nonton di warungnya Lilis.
Ya udah Pak Ustadz.
Tinggal kita ke warung Lilis.
Terus tangkep basah deh mereka.
Bawa lagi ke pesantren.
yaudah kalo gitu sekarang kita ke warung lilis yuk
Ini saya nggak diajak.
Ini ngapa saya kagak diajak ya?
Emang bener kamarnya kosong?
Ini.
Nggak ada tanda-tanda kabur.
Baru istirahat sebentar.
ada apa kata diai
Bukannya yang mau kabur tuh Haikal ya?
Tadi tuh Ustadz Jaki itu jatuh dari atas pohon.
Tidak punya.
Dia lupa gitu loh.
Jatuh nginjek bunga rafflesia.
Ustaz.
Aneh di mana ya?
Di mana aja boleh, maunya di mana?
Ustadz itu lagi di pesantren Kunanta.
Ustadz kan lagi tinggal di sini.
Pesantren Kunanta.
Ustadz itu kan guru bahasa Arabnya kan.
Masa Ustadz lupa? Ampun, ampun.
Ente pasti bapaknya bidadari cantik.
Ya, saya Ustadz Musa yang mulia dan santun ini loh. Saya.
Tapi aneh sedikit bingung.
Anaknya bidadari cantik.
Kok bapaknya hancur dan lebur ya?
Hancur lebur ya.
Iya, lebur.
Eh, ane lulusan Kairo.
Kita beda cengklok.
Waktu kecil kagak pernah main cengklong.
Oh, Kairo.
Kairo ya.
Nggak tahu, tanya Kairo.
Emang susah ngobrol sama ubur-ubur ya.
Udah, ayo bawa Ustadz Zaki ke dalam UKS ya Ustadz yuk.
Patah kaki aneh patah. Kejam ente. Penjajah ente. Ente kaki aneh. Yang sakit apanya sih? Leher. Kenapa nggak ngomong kalau itu kaki? Ente nanya-nanya dulu. Iya, ini tangannya. Kaki ya. Ya Allah. Sabar, sabar. Aneh amnesia. Aneh amnesia. Siap sakit kaki sih orang. Aneh orang Indonesia.
Fools was born.
Oh iya.
Боролись вверху, мальчик.
Disuruh pulang lagi. Нетипично, да, для углового. Мяч опустился прямо в ноги к Паулиньо. Iya memang, kalian memang disuruh pulang ke pondok pesantren Kunanta. Там все боролись вверху. Мяч этот мимо себя пропустили. Я уж не знаю, там вот Луис тогда уж дал очень техничный, между прочим, этот мяч остановил, да, он отскочил, но совсем чуть-чуть. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. И